Video seorang wanita yang pingsan dan tergeletak di tepi jalan.
Menjadi perbincangan warganet di media sosial.
Peristiwa ini terjadi di kawasan Jembatan Kalilo, Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu siang.
Banyak warganet yang mengira wanita itu terjangkit virus corona.
Karena petugas yang menolongnya berpakaian hazmat.
Namun setelah diperiksa, wanita bernama Nila Octavia itu rupanya hanya pingsan.
Ia mengaku kelelahan dan belum sempat sarapan.
Saya tadi yang pingsan di timurnya Jembatan Kalilo.
Mohon jangan panik karena alhamdulillah tadi saya habis diperiksa dari pihak rumah sakit.
Saya hanya mengalami mual saja dan alhamdulillah saya sekarang sudah bisa pulang dan istirahat di rumah.
Menurut Wakil Ketua Satgas COVID-19 Banyuwangi,
Petugas memang harus mengenakan alat pelindung diri atau APD lengkap saat mengevakuasi warga.
Itu adalah prosedur penanganan pasien.
Di tengah wabah virus corona saat ini.
Evakuasi menggunakan pakaian khasmat bukan bermaksud menakut-nakuti warga.
Melainkan wujud antisipasi terhadap penyebaran virus corona.
Yang viral, diduga seorang wanita di Kabupaten Banyuwangi terkena corona.
Pada prinsipnya peristiwa tersebut tidak benar.
Si wanita tersebut mengalami pingsan dan dilaporkan ke RSUD.
Blambangan.
Kemudian petugas RSUD Blambangan menggunakan pakaian APD sesuai dengan penanganan COVID-19.
Kombes Arman juga mengimbau warga untuk lebih peka dan melaporkan informasi dalam bentuk apa pun.
Kepada kepolisian dan petugas kesehatan terdekat agar tidak membuat kegaduhan di masyarakat.